Aku adalah istrimu. Aku akan melayanimu.
Ke mana lagi, Ningrum? Aku kan udah berkali-kali bilang mau cari kerja. Aku
Mau kerja di restoran, jadi pelayan. Enak, gajinya gede. Mas Darman yang memberiku pekerjaan ini.
Kok kamu dekat lagi sama Darman?
Kamu kan tahu Darman itu siapa.
Memangnya Mas Darman itu kenapa sih, Mas?
Apa karena dia dulu pacarku, jadi aku nggak boleh berteman sama dia, gitu?
Dia memberiku pekerjaan yang menghasilkan uang.
Itu karena Mas bokek terus.
Darman itu dari dulu selalu punya maksud yang tersembunyi.
Dia itu selalu berusaha dekat dengan kamu.
Mas, denger ya.
Aku butuh uang bukan hanya buat makan kita berdua.
Tapi buat beli keperluan perempuan.
Lihat nih, hairsprayku habis, kosong, tahu nggak?
Mas itu sebagai suami nggak bisa memenuhi kebutuhan istrinya.
Tuh, Mas Darman sudah datang jemput aku.
Aku bisa mampus kalau hanya bergantung sama Mas.
Siap.
Aku udah nunggu dari tadi loh.
ya maaf aku telat sedikit
Kamu bingung karena tidak punya uang ya?
Karena itu kamu disepelekan oleh istrimu.
Kamu memang harus banyak punya uang.
Karena istrimu bukan perempuan yang mau diajak miskin.
Kalau kamu mau terlepas dari belenggu kemiskinan.
Pergilah ke hutan bambu yang ada di pinggir desa.
Prismedila dimakam di sana.
Pasti nasibmu akan berubah.
Ku tak mampu.

Jangan takut, Mas.
Aku yang akan menolong Mas dari kemiskinan.
Mas sangat menderita dengan kelakuan istri Mas.
Dia hanya bisa dikendalikan dengan uang.
Mas tidak ada harganya di mata dia.
Restoran ini selalu ramai.
Pagi, siang, ataupun malam.
Kamu pasti senang kerja di sini.
Emang aku udah pasti, Mas, diterima kerja di sini?
Ya tentu dong.
Karena kebetulan yang punya restoran ini adalah teman aku sendiri.
Sekarang dia lagi ke kota untuk mengurusi urusan yang lain.
Tapi dia berpesan.
Kapan pun kamu mau kerja di sini.
Kamu bisa langsung kerja.
Kalau begitu, mulai besok aja Mas aku kerja.
Aku bosen di rumah terus.
Aku akan menolongmu.
Mas bisa menjadi orang kaya dan punya banyak uang.
Saya ingin sekali membahagiakan istri saya, Nyai.
Katakan saja, Nyai.
Saya pasti akan menurutinya, Nyai.
Setiap malam Jumat Kliwon.
Mas harus.

Mas akan menjadi suamiku.
Dan melakukan kewajiban.
Sebagaimana suami terhadap istrinya.
Saya setuju dengan syaratnya.
Setiap malam Jumat Kliwon.
Saya akan datang ke sini.
Seperti permintaan Nyai.
setiap malam jumat kliwon
saya akan datang ke sini
Pulang.
setiap malam jumat kliwon
saya akan datang ke sini
Tiba di rumah.
setiap malam jumat kliwon
Aku menunggumu di
Sini.
Hah?
saya akan datang ke sini
jangan terletak di rumah

Aib.
Daun-daun tadi berubah jadi uang semua.
Istriku pasti akan senang banget ngeliat ini.
Orang-orang yang sering mengikuti hawa nafsunya.
Dan selalu merendahkan dirinya untuk bertekuk lutut terhadap kepentingan duniawi.
Serta menolak ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka mereka itu adalah
Orang-orang yang sudah dikuasai setan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran.
Surat Az-Zukhruf ayat 36.
Yang artinya sebagai berikut.
Yang meninggalkan ajaran Tuhan Yang Maha Pemurah.
Maka baginya kami adakan setan.
Jadi, setan itu yang menjadi teman yang selalu menyertai mereka.
Ada apa, Pak Ustadz?
Tenang kalian semua.
Saya merasakan ada sesuatu di sekitar kita.
Tapi saya belum bisa menjelaskan sesuatu itu apa.
Ada kekuatan goib di sekitar kita.
Pak Ustadz, ada setan gentayangan di desa kita.
Iya, Pak Ustadz, emang ada setan di sini?
Tidak usah disebutkan secara gamblang.
Nanti kita terjebak.
dan percaya ke allah
Dan percaya kepada.
Hal-hal yang bersifat tahayul.
Lebih baik malam ini kita berjaga-jaga.
Kalian buka Al-Quran.
Lalu baca ayat-ayat suci untuk menolak bala.
Aku sudah memberi harta kepadamu.
Istrimu sudah diam di rumah.
Tidak selingkuh lagi.
Jadi, jangan lupa dengan janjimu.
Saya tidak akan lupa.
Besok adalah malam.
Aku tunggu di hutan bambu.
Saya akan datang, Nyai.
Mas lihat, aku belanja banyak banget.
Bagus-bagus, model baru semua.
Harganya mahal loh.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau pulang
aku mau ke rumah
aku mau lepas

masih kalau problems seperti ini
Panas.
Aku adalah istrimu.
Aku akan melayanimu.
Jangan-jangan dia nginep di situ.
Darah kita habis digigitin nyamuk di sini, Kang.
Alah, lu jangan cerewet.
Kenapa sih, Bas?
Darman udah janji upah tambahan buat kita.
Yang bener, Kang.
Kita harus sabar menunggunya.
Gue yakin dia pasti lewat sini.
Ini kan malam Jumat Kliwon, Bas.
Dia akan keluar rumah.
Aku akan memenuhi janjiku.
Untuk memberi kekayaan padamu.
Nanti setelah sampai di rumah.
Periksalah tas daun kelapa itu.
Setiap kamu memenuhi kewajiban sebagai suami.
Hartamu akan semakin bertambah.
Ngomong-ngomong, togel tadi malam keluar berapa?
Lu serahin dompet dan harta lu.
Kalau lu mau selamat.
Jangan banyak bacot lo.
Kalau tidak, gue bunuh lo.
Saya benar-benar gak punya uang.
Malam ini kita bikin mampus dia.
Dasar preman kampung.
Ngurus pengangguran kayak begitu aja lama banget.
Lu harus gue bikin menderita.
Karena selama ini lo selalu nyusahin gua.
Kenapa kalian? Ha?
Ternyata dia hebat sekali, Bos.
Siapa yang hebat?
Ternyata dia jago silat.
Kita habis jadi bulan-bulanannya.
Tapi mama dia aja takluk.
Habis, memang dia sangat jago sekali, Bos.
Percuma gua ngeluarin uang banyak cuma buat bayar pengecut-pengecut kayak kalian.
Mana tambahannya, Bos?
Tambahan.
udah gagal masuknya tambahan
Ternyata Nyai Andini tidak pernah bohong.
Ternyata memang benar.
Anas telah bersekutu dengan kekuatan gaib.
Cahaya itu berada di rumah orang-orang yang beriman.

Berikanlah tuntunanmu kepadaku ya Allah.
Agar desa ini dapat terbebaskan dari pengaruh goib yang jahat, ya Allah.
Hanya kepadamu ya Allah aku berserah diri.
Sendiri.
Hanya dengan kekuasaan.
Ya Allah.
Desa ini dapat terselamatkan dari malapetaka, ya Allah.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Inni kuntu minadh dhalimin.
Inni kuntu minadh dhalimin.
Ningrum, kamu kenapa?
Mas, perutku sakit sekali, Mas.
Kamu udah mau melahirkan ya?
Cepat panggilkan Mbak Marsini.
Panggilkan Mak Siti, cepat.
Aku kasih tahu tetangga-tetangga dulu.
habis itu aku tau mbak siti
kamu tahan dulu ya
Jangan beritahu tetangga-tetangga.
Hanya dukun beranak saja yang boleh menolong.
Kamu tidak boleh berteriak memanggil tetangga.
Malam jemput mendadak.
Kalau mau menjemput emak teh, jangan mendadak.
Kan bisa dari tadi sore memberitahu emak.
Iya, maksud saya juga begitu, Mak.
Tapi Ningrum baru saja berasa mau melahirkan.
Untung saja Mas sedang ada di rumah.
Coba kalau tidak ada, siapa yang menolong istri kamu melahirkan?
Ya sudah lah, Mak.
Nanti Ningrum keburu melahirkan, Mak.
Jalannya pelan-pelan atuh tungguin.
Cepet, Mak. Kasihan Ningrum, Mak.
Memangnya kamu sudah yakin apa istrimu akan melahirkan?
Dia udah mules-mules.
Sepertinya udah waktunya.
Mas, istri kamu teh sudah melahirkan.
Ieu budak kunaon?
Kunaon besisik?
Teu aya ari-arina.
Ini ada tanda-tanda apa?
Tidak ada ari-arinya.
Anak saya kok jadi bersisik begini?
Ada apa?
Nggak apa-apa, Ningrum.
Gak apa-apa.
Bayiku bersisik, Mas.
Itu bukan bayiku.
Aku nggak beranak ular, Mas.
Bayi itu adalah anakku.
Aku titipkan padamu.
Kamu teh bicara dengan siapa?
Suruh dukun beranak itu membawa dan merawat bayiku.
Beri dia uang yang banyak.
Supaya tidak banyak bicara.
Ningrum ini sedang ada masalah.
Dia nggak akan bisa merawat bayi ini dengan baik.
Tolong Mak bawa bayi ini ke rumah.
Dan rawat dia dengan baik.
Dan satu lagi, Ma.
Tolong jangan bilang kepada siapa-siapa.
Anak saya bersisik ular seperti ini, Mbak.
Emak gak usah khawatir.
Nanti saya akan kasih uang secukupnya untuk perawatan bayi ini.
Iya deh kalau begitu.
Sekarang saja mah bawa anak ini ya.
Kamu harus liatin.
Tiang bisa.
Memang di daerah ini hanya.
Kasian Ningrum, anak pertamanya ada kelainan.
Pasti dia juga masih lemah.
Anak ini kelihatannya sangat sehat sekali.
Pertumbuhannya pun sangat cepat.
Tidak seperti dengan bayi-bayi lainnya.
Tapi ada apa ya dengan si Anas?
Jangan-jangan dia punya ilmu hitam.
Aku akan merawat dan membesarkannya anak ini sendiri.
Soal ilmu hitam atau bukan, itu kan urusannya Anas, bukan urusanku.
Aduh, kakiku sakit.
Ada cewek di situ.
Alah lu, kalau cewek aja nomor satu.
Sama Akang juga lah.
Aduh, kakiku sakit.
Mbak, kenapa malam-malam begini ada di sini?
Kakiku kesleo sakit.
Kasian amat ya.
Biar gua aja yang memijitnya.
Boleh saya memijitnya, Mbak?
kira kira dia kecil
Hantu!
mbak ini dia
Saya sengaja menyuruh Jalil dan Abbas untuk mengikuti Anas.
Ya, maksudnya ingin mencari tahu di mana dia mencari pesugihan itu.
Tapi di tengah jalan dia dicegat hantu, Pak Ustadz.
Benar, Pak Ustadz.
Coba kalian berdua saling mengaji ke masjid.
Pasti kalian tidak akan lari terbirit-birit karena takut hantu.
Percayalah, manusia itu lebih sempurna dari makhluk lain yang diciptakan Allah.
Dan derajatnya pun lebih tinggi.
Allah berfirman di dalam Al-Quran Surat Az-Zariyat ayat 56.
Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia di muka bumi ini.
Melainkan hanya untuk beribadah kepadaku.
Baiklah, Pak Ustadz.
Mulai besok saya akan belajar mengaji.
Sama, Pak Ustadz.
Saya juga ingin belajar mengaji.
Alhamdulillah kalau kalian sudah sadar.
Itu artinya Allah telah membukakan pintu hati kalian.
Ini baru cucu emak.
Ganteng, Bimo teh pinter.
Sekarang kamu pergi main sana.
Tapi ingat ya, jangan main jauh-jauh.
Kayaknya depan rumah saja.
Mau main jauh ke mana?
Bimo nggak boleh main jauh-jauh.
Sekarang kan sudah sore.
Sok dengarnya, Cu.
Bapak Bimo sebentar lagi mau datang.
Jangan, Cuk.
Kalau gitu, mamam dulu ya.
Nanti saja, Mak.
Ya, mamam dulu.
Nanti saja, Mak.
Itu anak kok senangnya kalau main kalau sudah sore.
Seharian kalau di rumah kerjanya tidur aja.
Tapi sudah mandi.
Emak suruh makan dia kagak mau makan.
Mak teh mau cerita.
Ini mengenai Bimo.
Dia sepertinya punya keanehan lain.
Kalau malam-malam suka menyelinap keluar.
Setiap malam emak teh duduk di sini.
Tapi emak ngantuk.
Mak nggak tahan.
Seperti kena sirep.
Eh, pas emak bangun.
Tahu-tahu emak masih aja duduk di sini.
Kira-kira apa yang dikerjain Bimo?

Bimo juga nggak pernah cerita sama emak.
Saya mesti pergi karena ada urusan, Pak.
Ini uang untuk Mak Siti.
Mas Siti tolong jagain Bimo ya.
Iya deh kalau gitu mah.

Kemarin rumahnya Dula.
Gue juga belum rumah si Modin. Heran ya.
Yang ribut. Kayak hantu, tahu-tahu hilang. Waduh.
Pasti punya ilmu silat.
Sebelah, Mas. Orang-orang di
Sini kita kenal semua. Gak usah jauh-jauh.
Maling sampai ke desa tetangga.
Yang bikin rusak desa kita, ya penduduk kita juga.
Memangnya siapa Mas Arman?
Siapa lagi kalau bukan si Anas?
Wah, jangan sembarangan menuduh orang, Mas.
Anas kan orang yang berada.
Masa dia mau jadi maling ayam?
Yang benar aja.
Sampean jangan sentimen sama Anas.
Aku punya bukti-bukti kuat kalau si Anas itu punya ilmu hitam.
Kalian tahu Abbas sama Jadil.
Mereka pernah berkelahi dengan si Anas.
Dan dia menggunakan ilmu hitam.
Cobalah kalian bayangkan, ha?
Mereka kan preman.
Tapi bisa bonyok, bisa babak belur.
Wah, benar juga kalau begitu.
Terus maunya Mas Darman bagaimana?
Tinggal lapor kita ke Pak Lurah.
Biar si Anas dibawa ke balai desa.
Bila perlu kita usir dia dari desa kita.
Betul juga ya.
Yuk, kita laporin aja yuk.
Pak Lurah, dia ini orangnya, Pak Lurah.
Tenang, tenang, tenang.
Semua saya harap supaya tenang dan tertib.
Dia harus bertanggung jawab atas perbuatannya yang dia pernah lakukan di kampung kita ini, Pak Lurah.
Abbas, kamu duduk.
Lala nggak bisa.
Dia harus pergi dari desa ini.
Dulu, Bang.
Saya dengan Pak Ustadz.
Yang pertama adalah untuk bersilaturahmi.
Dan yang kedua, untuk membicarakan tentang desa kita.
Sebaiknya tidak usah berbasa-basi lah.
Dia harus menjelaskan bagaimana tentang ilmu pesugihan yang dia miliki.
Betul.
Di sini punya tata tertib.
Kalau saudara tidak mau dengarkan, tidak mau tertib, silakan keluar.
Saudara tuh sudah punya anak.
Kenapa tidak melapor ke desa?
Anak saya itu sejak dari lahir ada kelainan, Pak.
Ya, kalau memang punya kelainan, coba bawa ke puskesmas.
Dan juga ke rumah sakit.
Di sana kan ada dokternya.
Tapi Mas Siti sudah bisa mengatasinya, Pak.
Selama ini istrimu nggak pernah kelihatan.
Kebetulan Ningrum istri saya itu sedang menengok keluarganya di luar kota, Pak.
Dia ini sudah membuat desa kita resah.
Dia punya pesugihan.
Dia punya ilmu hitam.
Dan sebaiknya dia diusir.
Dari desa kita. Hah?
Biarkan Pak Lurah menyelesaikan masalah ini.
Kau yang selalu memusuhi ayahku.
kau yang selalu memusahi ayahku
kau yang selalu memusahi ayahku
kau yang selalu memusahi ayahku
kau yang selalu memusahi ayahku
kau yang selalu memusahi ayahku
kau yang selalu memusahi ayahku
kau yang selalu memusahi ayahku
Ada maling.
Kamu tidak akan menemukan bangkai ayahmu itu.
Ini pasti perbuatan makhluk gaib.
Aku harus bertindak malam ini.
Ada apa, Mas Darman?
Makhluk gaib itu.
Makhluk gaib itu mendatangi kandangku.
Hilang. Gawat kalau gitu.
Warga.

Makhluk gaib itu datang lagi.
Dan yang jadi korban sekarang ayam-ayam aku.
Sekarang ayam dimangsanya.
Apa lu lihat makhluk gaib itu?
Ini pasti peliharaannya si
Kalau begitu, kita ke rumahnya Anas.
Kita bakar rumah dia.
Kita usir dari desa ini.

Maju akan mati. Ah, jangan takut. Ayo maju. Ayo, ayo, ayo. Ayo bangun, ayo bangun. Jangan takut. Ayo, taruh lagi. Bakar rumahnya. Ayo, ayo, ayo, ayo. Tunggu. Ayo, tunggu, tunggu. Kendalikan.
Kalian semua. Tidak bisa, Pak Ustadz. Kita harus
Bakar rumahnya. Darman, kamu jangan sembrono. Ini berbahaya. Makhluk itu punya kekuatan di luar batas.
Saudara-saudara, semuanya sudah berakhir.
Anas telah memilih jalan hidupnya.
Ia hidup di alam lain dan mereka tidak akan kembali lagi.
Kejadian ini ada hikmahnya buat kita.
Dan juga contoh buat kita.
Karena saudara Anas sudah mencari jalannya dan hidupnya sendiri.
Dan jangan sampai kita lupa akan hidup kita.
Karena ini perbuatan yang tidak terpuji.
ada bakar perlu
Uangku pada ke mana?
monptual es kalah
Aku ke mana, tolong?
Hartaku ke mana uangku?
Mbak, makanan yang sudah dimakan dibayar dulu, Mbak.
Makanan yang sudah dimakan aja, Mbak, dibayar dulu, Mbak.
Takut amat sih kalau saya kabur.
Saya tahu, Mbak, tapi saya cuma menjalankan perintah bos, Mbak.
Uang saya itu banyak banget, tau nggak?
mbak aku harus jadi di sini kalau perlu kamu saya traktir makan di sini
Terima kasih, Mbak. Ah.
Saya mana semua? Kok jadi daun?
Kok saya ngambil sih, Mbak?
Nggak mungkin. Saya mana ya? Mas! Kok saya mana, Mas? Kok jadi daun, Mas? Kok jadi daun sih, Mas?
Uang saya mana, Pak? Mbak, Uang saya di mana?
Mas, uang saya mana?
Sampai jumpa.